Staf Bang Edi.
Saya pernah nelpon kamu.
Sebelum waktu itu ketemu kamu buat nganter titipan Bang Edi.
Sebaiknya kamu save.
Kalau kamu masih ada bisnis sama Bang Edi.
Di mana alamat rumah kamu?
Di tempat yang waktu itu aja.
Saya udah nunggu.
Akhirnya kita ketemu.
Nggak usah dikasih tahu.
Barusan saya juga dengar.
Kalian anak buah Darman?
Darman itu punya nama besar.
Saya bangga pernah punya kesempatan bertemu dan mengalahkannya.
Kalian mendapat kehormatan untuk melawan saya.
Untuk menghemat waktu.
Gak usah satu-satu.
Langsung aja berdua.
Dengkul saya sepertinya gemeter.
Kok kita sama?
Padahal orangnya kecil.
Dulu kamu bilang.
Kita akhirnya bakal ketemu Remon.
Setelah perkenalan kita selesai.
Biar saya sendiri aja yang ketemu Penny.
Kang Darman jangan sampai tahu.
Nanti dia marah.
Ngambilnya susah.
Telepon dari siapa?
HP saya bunyi juga.
Ngambilnya susah.
Telepon dari siapa?
Dari Kang Darman juga.
Barusan saya sudah coba hubungi.
Mungkin Uhen sama Kun lagi di motor.
Jadi nggak kedengeran.
Telepon dari saya belum diangkat.
Ya, kalau sudah kontak, kasih info ke saya.
Kok berhenti?
Kenapa jalan?
Kalau teman kamu dengar. Mau tanya apa? Antara kamu sama
kenapa jalannya gak sampai sana
Aku